Terima kasih Tifa, Saudara, informasi pertama kami.
Pada hari kedua Lebaran, kemacetan panjang terjadi di kilometer 50.
Tol Jakarta Cikampek, Karawang, Jawa Barat.
Kepadatan arus kendaraan yang padat di kilometer 57 Tol Jakarta Cikampek.
Terpantau dari arah Jakarta menuju Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Selain peningkatan jumlah kendaraan, kemacetan juga dipicu keluar masuknya kendaraan.
Di rest area di sekitar lokasi.
Untuk mengurai kepadatan arus kendaraan, polisi memberlakukan jalur kontraflow.
Dan menutup sementara rest area kilometer.
Kemacetan panjang juga terpantau di sekitar kilometer 6 Tol Jagorawi
Di Kampung Rambutan, Jakarta Timur, Kamis siang.
Kepadatan lalu lintas dari Jakarta yang menuju ke arah Puncak Bogor.
Kontras dengan lalu lintas yang menuju ke dalam kota Jakarta.
Kepadatan arus lalu lintas terjadi akibat masyarakat memanfaatkan momen Lebaran.
Di hari kedua hari ini untuk berwisata terutama ke Puncak Bogor.
kepadatan arus kendaraan yang juga terpantau di sekitar lokasi